Mandinya lama banget.
Di rumah ini yang mandinya cepat.
Kak Indra, aku duluan.
Tapi abang minta maaf juga.
Anterin pulangnya ya.
Habis itu abang balik lagi kemari.
Udah, pokoknya lo tuh tenang aja ya. Gua mau cariin buat cucu gue yang paling bagus.
Mau keliling nih sampai ke Bogor. Jauh amatnya. Ntar kalau udah dapet, gue balik lagi ke sini. Ya, yang
Cakep, yang ganteng. Iya. Jangan yang tuanya, kayak ayo waktu muda. Lu kagak usah ngajarin gue, ya? Nih.
Noh, di belakang gue taruh tuh semua foto. Lo lihat-lihat deh. Kali aja ada yang cocok, ya. Iya.
Makasih, makasih. Ya. Ya, pamit dulu ya. Iya, Nyak. Makasih ya. Iya. Assalamualaikum.
Hati-hati ya, Nyak. Yeah. Din, bukain gua pintu. Abang. Tuh.
Gue kagak mau di depan. Gue mau di belakang.
mama kenapa sakit
tapi gak bisa dimutahin
Biar akang yang nerusin.
Wajar tuh si Rijal.
Ya Allah, abang.
Kalau kedengeran orang.
Biar semua orang tahu.
Kenapa abang sampai berantem sama Abang Rijal?
dalam hal ini
dalam hal ini
nggak mau terserah

nanti orang orang pikir beneran
Tapi kan semua orang udah tahu.
Gue berantem sama si Rijal.
Tapi orang-orang kagak tahu.
Biarin aja orang-orang pada nebak-nebak.
Mereka pasti kagak kepikir ke arah sono.
Tapi kalau sampai si Rijal macam-macam lagi, gua nggak akan kasih hati.
Kak Andri buruan.
Mandinya lama banget.
Emangnya ada di rumah ini yang mandinya cepat?
Kak Indra, aku duluan.
Cepetan! Nggak pagi, nggak sore, ribut terus urusan kamar mandi.
Gantian kayak sama adiknya.
Lah itu gue udah gantian.
Beb, wah, Guntur.
Lucu banget, kok golin terus.
Iya, Beb. Guntur tuh seneng banget main bola, dia nggak mau pulang masa.
Walah, hebat kamu.